Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah menerima keputusan Presiden terkait pemberhentian Sandiaga Uno sebagai wakil gubernur.
PKS berharap Gerindra mengalah dan memberikan kursi DKI 2 kepada PKS.
Sementara Gerindra tidak mau menyerahkan kursi wakil gubernur kepada PKS tanpa mekanisme di DPRD DKI Jakarta.
Presiden terkait pemberhentian Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno sudah diterima Gubernur Anies Baswedan. Dengan turunnya Kepres ini, partai pengusung sudah dapat mengajukan dua nama calon wakil gubernur kepada Anies. Jadi hari Senin kemarin saya menerima keputusan.
Presiden yang mengatakan bahwa pernyataan berhenti Bapak Sandiaga Salahuddin Uno sudah diresmikan oleh Presiden.
Jadi per kemarin kami terima suratnya.
Jadi sesudah itu putus, maka proses di dalam partai sudah bisa dilakukan.
Partai Keadilan Sejahtera berharap Partai Gerindra bisa satu suara mengusung satu nama pengganti Sandiaga Uno.
PKS ingin Ketua DPD Gerindra DKI M. Taufik tak maju menjadi wakil gubernur DKI.
Com, Ketua Fraksi PKS DPRD DKI Abdurrahman Suhaimi mengatakan jika Gerindra mau mengalah, maka koalisi dengan PKS akan semakin solid di Pilpres 2019.
Menurut Suhaimi, PKS tengah mengatur waktu untuk melakukan komunikasi dengan Gerindra terkait hal ini.
Sementara itu, Ketua DPD Partai Gerindra DKI M. Taufik tetap ingin maju menggantikan Sandiaga Uno menjadi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Taufik menolak jabatan tersebut diberikan ke PKS.
Taufik meminta PKS menunjuk satu
Nama calon untuk nantinya diputuskan melalui voting di DPRD DKI Jakarta.
Lebih lanjut, Taufik tidak mau menyerahkan kursi wakil gubernur DKI kepada PKS tanpa mekanisme di DPRD DKI.
Ya, PKS dan Gerindra, dua partai yang kerap berkongsi dalam berbagai panggung politik ini dihadapkan dengan situasi perebutan Wagub DKI usai ditinggalkan oleh Sandi.
PKS beranggapan paling berhak atas kursi orang nomor 2 di DKI.
Sementara Ketua DPD Gerindra DKI M. Taufik masih ngotot. Ia
Pengganti Sandi menjadi wagub, M. Taufik bahkan menantang untuk dilakukan voting di DPRD. Di DPRD maksud kami.
Gerindra dan PKS, siapa sebenarnya yang paling berhak menduduki kursi Wagub DKI dan apa kemudian dampak politik dari perebutan jatah kursi ini?
Kita akan ulas malam hari ini, saya sudah bersama dengan Bang Ahmad Yani, Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Selamat malam Bang Ahmad Yani, apa kabar?
Assalamualaikum warahmatullahi.
Dan sudah ada Bang Henry Satrio, analis komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Selamat malam, Bang Hensat.
Oke, kami juga masih menunggu konfirmasi dari Bang Syarif, anggota fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta yang sebelum sudah mengkonfirmasikan hadir.
Apakah kemudian akan lewat sambungan telepon atau seperti apa?
Tersambung. Halo, selamat malam Bang Syarif.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam Bang Syarif.
Ini sudah ada Bang Ahmad Yani di studio, sudah ada Bang Henry Satrio, analis komunikasi politik.
Kita masih membahas mengenai perebutan kursi wakil gubernur DKI Jakarta.
Mungkin secara klausul ya.
Bang Hensat, ini kan sebenarnya kedua sama-sama berhak ya, karena sama-sama partai pengusung.
Tapi mana kemudian yang paling tepat lah kira-kira begitu untuk menduduki kursi Wagub ini.
Tapi mungkin saya ingin ke Bang Syarif terlebih dahulu.
Ini sebenarnya Gerindra tidak mau mengalah atau bagaimana?
Oh, gimana mau ngalah, orang belum tanding untuk ngalah.
Tapi kan PKS sudah minta untuk kursi wakil gubernur.
Melihatnya secara cermat.
Bahwa ada dua pendekatan dalam soal ini.
Pendekatan regulasi dan pendekatan proses politik.
Kalau proses politik silakan ada Pak Henry yang komentari lah ya.
Tapi regulasinya ya mengatakan itu harus diajukan oleh dua partai pengusung dan dua calon.
Seperti itu. Kemudian kalau sudah seperti itu maka kita harus taat pada aturan itu ya.
Tapi kemudian ada proses politik yang.
Tadi siang saya mendengar kabar dari media, Ustadz Hidayat Nur Wahid mengatakan sudah ada kesepakatan.
Ya, saya mengatakan alhamdulillah ya, segera clear ya.
Itu namanya proses politik.
Nanti modelnya seperti apa, ya kita lihat nanti dalam perkembangan dinamika di praksi-praksi.
Tetapi regulasinya mengatakan kita punya hak juga mengajukan.
Jadi jangan kami disebut mengalah dan tidak.
Kesepakatannya apa yang Bang Syarif tahu tadi yang dikatakan oleh Hidayat Nur Wahid?
Ya saya hanya mengutip, tidak pernah, jangan saya pernah tahu, melihat dan mendengar.
Langsung ya, tapi dari kutipan Pak Ustadz Hidayatullah Wahid bahwa kursi DKI 2 diberikan kepada PKS dan Gerindra, diharapkan legowo.
Kedua, menyebut bahwa Pak Prabowo adalah orang yang komitmen.
Saya setuju dalam konteks itu ya.
Itu disebut dengan proses politik.
Tetapi regulasinya ya diberesin gitulah gitu.
Artinya sebenarnya ya harusnya kan ini kedua partai sudah mengusung nama.
Sejak awal PKS bahkan sudah punya beberapa nama.
Gerindra juga demikian.
Taufik sejak awal juga masih yakin bahwa dirinya lah yang akan menjadi wakil gubernur DKI.
Tidak ketemu di titik itu ya, Bang Syarif?

Rabu lalu sudah pleno di DPD Gerindra DKI menyebut nama Pak Taufik.
Rencananya Jumat kami ada rapim untuk kembali memformalkan keputusan pleno itu mengajukan.
Calon tunggal namanya Pak Muhammad Taufik ya.
Nanti kita konsultasikan kepada DPP.
Ya kan, konsultasi kepada DPP apakah bisa disetujui atau tidak.
Sepanjang kita ketahui bahwa kami melakukan seperti ini, konteksnya adalah kita ingin membangun Partai Gerindra ini lebih baik. Kan.
Begitu. Jadi konteksnya di situ, bukan soal merebut atau menyerahkan, tapi ingin membangun Gerindra lebih baik.
Nanti kita konsultasikan kepada DPP diterima atau tidak.
Kalau malam ini kabarnya lagi ada pertemuan ya soal itu, ya kita tunggu.
Perintah tegak lurus buat kami tidak ada masalah.
Kalau kemudian bukan M Taufik yang ditunjuk juga tidak apa-apa.
Kalau kemudian bukan nama Pak M Taufik yang ditunjuk tidak apa-apa?
Oh ya, perintah gitu ya, harus kita taati ya.
Tapi proses proses itu kan harus dilalui.
Di DPRD nya sudah disiapkan belum kan begitu.
Oke, di DPRD-nya.
Kita dengarkan deh.
Pernyataan dari Ketua Majelis Syuro PKS, Bapak Hidayat Nur Wahid.
Terkait dengan perebutan ataupun nama Wagub DKI Jakarta yang kemudian jatuh ke PKS atau ke Partai Gerindra.
Pahaman antara pimpinan tertinggi Gerindra dan PKS bahwa Gerindra akan kemudian mendukung calon dari PKS.
Jadi saya berharap rekan-rekan di Gerindra untuk menyelesaikan masalah dengan pimpinan tertinggi mereka.
Dan tidak perlu berwacana terlalu banyak di tingkat publik.
Kalau nanti ternyata pimpinan tertinggi mereka memerintahkan untuk melakukan sesuatu seperti yang etika yang disepakati.
Nanti akan merepotkan semuanya.
Jadi menurut saya yang paling bagus adalah segera komunikasikan di tingkat pimpinan tertinggi.
Selesaikan, kami menunggu apa yang diputuskan oleh Pak Prabowo sebagai pimpinan tertinggi dari Gerindra.
Dan kami masih percaya Pak Prabowo memberikan komitmen yang pernah diberikan.
Oke, sambil kita menunggu seperti apa proses politik di dalam internal partai masing-masing.
Apa kemudian dasar ataupun logika politik yang digunakan oleh PKS ketika yakin bahwa sebenarnya kursi Wagub DKI Jakarta sebaiknya begitu ya?
Atau seharusnya jatuh ke tangan PKS, Bang Ahmad Yani?
Kalau kita lihat pada perjalanan antara PKS dengan Gerindra dalam berkoalisi.
Bahwa pada saat waktu lalu kita sudah banyak membicarakan.
Bersama dan pengorbanan-pengorbanan sudah banyak diberikan oleh PKS untuk Gerindra.
Sebagai contoh, kalau sekarang tentang masalah pilpres ya, bagaimana presiden dan wakil presiden oleh Gerindra.
Kemudian juga tentang masalah di apa namanya pada waktu lalu.
Kita sudah menetapkan Mardani Alisera menjadi wakil gubernur.
Kemudian waktu lalu Sandi sebagai gubernur.
Tetapi tiba-tiba muncul Pak Anies.
Kemudian akhirnya mundurlah Sandi jadi gubernur, menjadi wakil gubernur.
Kemudian Pak Anies yang maju.
Waktu itu bagaimana PKS legowo ya, Mardani Alisera nggak jadi wakil gubernur.
Kemudian kalau kita lihat lagi pada pilkada di Jawa Barat.
Sesungguhnya kami PKS pada waktu lalu sudah siap.
Pasangan Saihu itu bersama dengan Deddy Mizwar.
Dan kemungkinan-kemungkinan pada waktu lalu kemungkinan menang gitu ya.
Nah, kemudian datanglah Gerindra bagaimana menawarkan calonnya.
Nah, pada saat itu juga bagaimana kita ikuti keinginan Gerindra.
Dalam upaya nanti kita membangun koalisi ke depan untuk memenangkan pilpres.
Supaya lebih harmonis begitu ya.
Nah, ini kita terus berkorban.
Sudah berkali-kali kita tunjukkan pengorbanan sebagai satu kesetiaan di dalam koalisi.
Kita sudah berikan itu.
Nah, alangkah indahnya ya kebersamaan ini dibangun.
Sehingga kesempatan untuk wakil gubernur itu di DKI Jakarta diberikan kepada PKB.
Tapi sebelumnya apakah sudah ada perjanjian belum?
Bang Ahmad Yani? Antara kedua partai dulu deh paling tidak begitu.
Ketika Pak Sandi mundur, apakah kan dengar-dengar katanya sudah ada PKS menagih janji Pak Prabowo.
Betulkah sebenarnya Pak Prabowo memberikan janji itu?
Saya ya dan kita semua tadi mendengar apa yang diungkapkan oleh Dr. Hidayat Nur Wahid ya.
Bahwa pada waktu lalu.
Bagaimana ada komitmen dari Pak Prabowo terhadap PKS untuk bisa memberikan posisi wakil gubernur.
Nah, kita semua ya, kami di PKS memang di dalam melakukan koalisi itu.
Ya, membangun kesetiaan kita pegang pada komitmen.
Pada saat kita sudah pegang komitmen, maka kita akan.

Inilah yang menjadi pandangan kami bahwa posisi wakil gubernur itu diberikan kepada PKS.
Jadi itulah yang kemudian menjadi dasar bahwa PKS ya seharusnya kursi itu untuk PKS, kira-kira begitu ya Bang Ahmad Yani ya?
Ya, saya kira itu satu hal yang wajar ya, karena kita sudah saling berbagi tentang masalah.

Satrio, melihat proses komunikasi politik antara kedua partai ini yang sebenarnya kan sering berkongsi ya.
Tapi ini kemudian di DKI mungkin ada masih belum menemukan konsensus begitu.
Apa yang Bang Hensat lihat ini? Apakah ada yang sama-sama mementingkan kepentingan pribadinya, kelompoknya?
Atau kemudian memang belum ketemu saja sebenarnya antara kedua partai?
Gini, saya rasa PKS mendapatkan pelajaran kesekian kali tentang politik dari Gerindra.
Bahwa inilah politik yang ujung-ujungnya adalah kepentingan dan kekuasaan.
Jadi kalau kemudian nanti Gerindra tetap kekeh ingin mengambil.
Jatah gubernur kursi apa gubernur wakil gubernur Jakarta.
So artinya inilah wujud aslinya Gerindra.
Gerindra ini kan belum pernah berkuasa dia. Dia jadi oposisi terus-terusan.
PKS sudah pernah berkoalisi dengan Demokrat.
So artinya sudah pernah merasakan bagaimana duduk di kursi kekuasaan. Tapi Gerindra tidak.
Nah, kalau kemudian Gerindra melanggar gitu ya, ya itulah konsekuensi PKS berkoalisi dengan Gerindra menurut saya.
Karena kan tadi Hidayat Nur Wahid sudah mengatakan sebetulnya Pak Prabowo sudah pernah berkomitmen.
Untuk menyerahkan kursi wagub kepada PKS.
Nah, entah siapa nanti yang akan ditunjuk oleh PKS, tapi harusnya komitmen itu dipatuhi.
Nah, tapi kemudian yang kedua, Reinhard, yang perlu kita catat juga adalah.
Elit Partai Gerindra sama sekali tidak memandang ke depan.
Mereka cukup pragmatis menurut saya.
Mudah-mudahan Pak Syarif masih ada di ujung telepon sana.
Karena apa yang Gerindra pikirkan dengan hal pragmatis seperti ini dengan merebut kursi wakil gubernur Jakarta.
Karena menurut saya Gerindra akan kehilangan dua hal.
Yang pertama adalah kepercayaan publik terhadap Prabowo Sandi ke depan.
Karena yang diusung adalah sosok yang pernah bermasalah dengan korupsi.
Yang artinya Gerindra mengecilkan kemampuan dan kemungkinan ada pemimpin lain di Jakarta.
Jadi seolah-olah nggak ada lagi orang yang mampu memimpin di Jakarta. Itu yang pertama.
Nah, yang kedua tahan dulu Bang Hensat. Nanti kita akan baru saja jeda.
Karena Pak Syarif sudah semangat, tahan dulu.
Bang Syarif juga sudah hadir di studio. Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Prime News akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami. Ya.
Kembali di Prime News, kita masih membahas mengenai perebutan kursi DKI 2 antara PKS dan juga Gerindra.
Tadi Bang Henry Satrio terakhir terpotong mengenai poin nomor 2.
Ya, pertama tadi pragmatisme ya, pragmatisme politik Gerindra bagaimana? Kedua apa nih, Bang?
Jadi yang pertama sebetulnya adalah PKS mengajarkan pendidikan politik kepada
Gerindra mengajarkan pendidikan politik kepada PKS.
Minimal mengingatkan bahwa politik itu memang ujung ujungnya kepentingan dan kekuasaan.
So artinya kalau dilihat dari sisi politik wajar.
kemudian kalau gerindra tidak mengajarkan pendidikan politik kepada pks

Kursi wagub karena politik itu ya untuk kekuasaan.
Tapi kemudian yang kedua, nampaknya Gerindra juga tidak terlalu berpikir panjang untuk pilpres.
Dalam kasus Wagub Jakarta ini.
Karena dengan dipaksakannya Pak Taufik misalnya sebagai calon tunggal dari Gerindra.
Ini seolah-olah tidak ada lagi pemimpin lain di Indonesia.
Tidak ada lagi pemimpin lain yang ada di Jakarta.
Karena dipaksakan sekali sosok yang pernah bermasalah dengan kasus korupsi misalnya.
mereka tidak memiliki kekuasaan
Dan tidak berpikir panjang itu artinya ini bisa digoreng terus nanti sama kubu Jokowi bahwa.
membahayakan untuk kepilih pres sebenarnya ya
Bahwa inilah aslinya muka Gerindra.
Yang dimajukan adalah lagi-lagi sosok yang pernah bermasalah dengan korupsi gitu.
Nah, kemudian yang ketiga ini menurut saya begini.
Mestinya saat ini PKS dan Gerindra tidak boleh mempertontonkan hal-hal seperti ini di muka publik.
Harusnya mereka bisa dengan cepat tampil ke depan dan terlihat sangat solid.
Nah, ini kan kelihatan sekali bahwa ada bolong-bolongnya.
Kalaupun misalnya Gerindra mau memaksakan sosok salah satu kadernya maju.
Iya, Mbak Sarif aja.
Mas Arief kan nggak pernah bermasalah.
sudah ada pak sarif di studio
Sudah ada Pak Syarif kan.
Silakan aja dimajukan.
Toh juga di PKS ada beberapa nama.
Ada Pak Mardani.
Terus kemudian ada Pak Ahmad Yani.

Diajukan.
Nah, ini tidak boleh terlalu lama diperdebatkan karena pastinya akan mengganggu citra Gerindra dan kemudian juga citra PKS.
Saya mengerti kenapa perebutan ini menjadi sangat tajam karena kepentingan pemilu legislatif.
Pastinya Gerindra juga ingin memanfaatkan kotel efek dari sosok wakil gubernur yang ada di sana.
Dengan ditinggalnya Mas Sandi kan memang ini kosong.
Jadi kalau kemudian nanti diisi PKS.
Bisa saja PKS yang meraih suara lebih banyak misalnya dari Gerindra gitu.
Jadi harusnya Gerindra yang mengalah?
Kalau berdasarkan info yang disampaikan oleh Pak Hidayat Nur Wahid kan harusnya memang saat ini diberikan itu kepada PKS.
Gerindra harusnya mengalah.
Tapi kan terus kemudian Pak Sarif bisa bilang ya, itu kan kasusnya dulu ya.
Terus kemudian kasus yang apa namanya Pak Sudrajat dan Deddy Mizwar kan itu di Jawa Barat.
Bukan di Jakarta.
Jadi harusnya di Jakarta harusnya berkonsultasi dulu misalnya dengan DPD.
Tapi kan tadi pada saat offline kita membahas hari ini di Kertanegara ada rapat para dewa.
Jadi kita lihat juga instruksi para dewa itu gimana. Oke, sambil kita
Sambil kita menunggu para dewa, para dewanya Bang Syarif yang sedang bertemu di Kertanegara.
Saya ingin langsung tanya ke Bang Syarif deh.
Sudah ada katanya komitmen dari Pak Prabowo kepada PKS sebagai katakanlah wujud terima kasih begitu ya.
Atau misalnya untuk memperbaiki semakin solid hubungan keduanya ini.
Tapi kok masih tetap mau juga kursi wakil gubernur DKI Jakarta? Ya.
Begitu konon kabarnya.
Konon kabarnya berarti belum tentu benar.
Ya, ada kesepakatan. Biasanya kita dipanggil.
Ada briefing ya kan, biasa, sudah terbiasa ya.
Jadi kalau tadi mengatakan tadi supaya solid dan kita solid, jangan diragukan Mas Henry.
Cuma persoalannya gini ya, langgam perbedaannya. Jadi gini.
Dari awal PKS memang cepat.
Begitu Pak Sandi mundur.
Ya, karena mungkin jangan-jangan Karena udah dikasih ini kali, sudah dikasih.
Kalau kami lambat.
Jadi PKS cepat, kita lambat, lambat menunggu perintah.
Kita menunggu gitu loh.
Perintah para dewa.
Iya, sebelum perintah dilanjut, kita kan punya tanggung jawab yang nggak pernah jam per jam memikirkan otak di pers ini bagaimana pileg menang.
Jadi maksudnya PKS sudah ngebet dari awal begitu?
Dan kita menghormati dan menghargai.
Memang satu hubungan begitu.
Kan begitu, suami istri kan boleh.
Ada satu cerewet gitu kan.
Ya biasa menurut saya gitu.
Tapi terus gimana ceritanya sampai Pak Taufik gitu?
Kenapa Pak Syarif? Pak Syarif diam aja.
Nggak pengen jadi cawagup?
Oh, enggak lah, enggak lah. Ada.
Ada pasun politik yang terbiasa di Gerindra itu senioritas dulu.
karena mungkin pak taufik juga menjabat ketua dpd begitu ya
Begitu ya, ketua DPD Partai.
Jakarta. Wakil
Ketua DPRD juga.
Saya ingin teruskan begini ya.
Kalau tadi Pak Yani cerita ada pengorbanan, kemudian gini gini gini.
Saya ingin cerita DKI dulu ya.
Saya tidak ingin bandingkan dengan lain.
Pada saat Pak Sandi mencalonkan ke Gerindra ya.
Mencalonkan bursa penjaringan.
Saya ketua penjaringan waktu itu.
Itu keliling 12 bulan meyakinkan kepada konstituen Pak Sandi layak nggak dipilih oleh Pak Prabowo.
Betapa beratnya waktu itu.
Kenapa harus begini?
Saya ingin jelaskan kepada konstituen.
Bulan kami yakinkan kepada konstituen Pak Prabowo, Pak Sandi pilih.
Waktu itu ada 8 calon.
Tinggal tiga yang mengerucut.
Pak Sapri Samsudin, Pak Yusril.
Terakhir Pak Sandi.
Begitu di Hambalang diumumkan Pak Sandi.
Lega rasanya konstituen juga menerima.
Nah sekarang gitu.
Kurang lebih gitu.
Kalau sekarang bagaimana?
Sekarang Pak Sandi begitu keluar.
Saya harus menjelaskan kembali ke konstituen.
Ini sudah punya PKS.
Misalnya gitu ya.
Bukan ngotot dan tidak.
Sebetulnya proses regulasinya kita patuhi dan proses politik kita tunggu gitu loh.
Konstituennya menurut Bang Syarif tidak terima kalau ini punya PKS?
Sampai hari ini belum.
Masih mengharapkan dari Partai Gerindra?
Karena di perjalanan kami meyakinkan maksudnya Pak Sandi.
Waktu itu pendaftaran terbuka, Mas Henry.
Cagup di Gerindra itu terbuka.
Sekarang masalahnya cagupnya bukan hanya Gerindra saja waktu itu kan.
Tapi ada Gerindra, ada PKS.
Karena itulah, Pak Henry.
Terakhir kemarin itu ada yang agak sedikit quote and quote.
Nakal di pengurus DPD itu.
Nakal, agak ekstrim.
Kalau begini ceritanya.
Pak Anies masuk Gerindra dulu deh.
Oke, jalan tengah begitu ya.
Makin melebar tuh.
Kenapa bisa begitu?
Artinya kita sedang membangun satu apa?
Dalam keluarga besar Gerindra itu tidak ada resistensi.
Nanti pada waktunya nanti gitu.
Kenapa bisa begini, Pak Hendrik? Saya cerita.
Kenapa bisa begini?
Saya diberikan tanggung jawab oleh DPP untuk memenangkan pileg.
Serentak juga.
Itu kembali ke kepentingan partai artinya kan.
partai gerindra terlebih dahulu
Kalau Bang Ahmad Yani menilainya bagaimana?
Sebenarnya siapa saja sih nama-nama yang diajukan oleh PKS?
Dan saat itu respon dari.
Tim Partai Gerindra seperti apa?
Tadi kan kalau kata Bang Syarif.
Nama namanya ini belum di oke gitu.
Belum oke lah konstituennya.
Nama-nama dari PKS sebenarnya siapa saja yang diajukan?
Ada beberapa nama yang memang.
Dipersiapkan oleh PKS.
Bahwa PKS akan memberikan kader terbaiknya.
Untuk bisa menempati posisi wakil gubernur. Ya.
Nah, dari sekian nama.
Memang terus ya.
Dilakukan penggodokan oleh DPP.
Sampai dengan hari ini.
Nama tersebut juga masih terus digodok.
Jadi belum ada nama juga sebenarnya yang ingin diajukan?
Ada beberapa nama.
Tinggal kan harus mengerucut.
Nah, pandangan kami adalah.
Untuk wakil gubernur ini memang diberikan kepada PKS ya.
Dengan koalisi bersama dengan Gerindra.
Ya, kita berharap bahwa.
Ya, kami dari PKS berharap.
Walaupun dua pengusung ini.
calonnya kalau pks berharap
ya kita berharap
ya kita berharap
Calonnya kalau PKS yang memang akan diberikan.
Otomatis dua-duanya adalah dari PKS.
Nah, sehingga inilah.
Yang sedang kita persiapkan.
Dari beberapa nama.
Siapa yang memang.
Nanti akan kita.
Siapa saja sih Bang Ahmad Yani namanya? Pak Ahmad Syaikhu.
Pak Ahmad Saiku.
Ya, saya kira ada beberapa nama.
Pak Ahmad Yani mungkin.
Saya berikan kepada yang lain.
Masuklah nama-nama itu ya.
Jadi ada beberapa nama.
Yang memang kita persiapkan.
Bahwa wakil gubernur dari PKS itu bisa bekerja sama dengan gubernur.
Ini yang sudah kita persiapkan.
Kalaulah tadi.
Misalnya malam ini ada pertemuan.
Pimpinan Gerindra PKS misalnya.
Selain membicarakan tim ses.
Kalau ada pembicaraan itu.
Walaupun saya konfirmasi sih.
Nah, karena kita sedang dalam penggodokan.
Nah, kalau memang sudah siap waktunya.
Apalagi Kepres ini udah turun kan kemarin.
Nah, kita akan ajukan nama itu.
Dua dari PKS yang mudah-mudahan bisa.
Yang jelas Pak Taufik juga.
Punya ide bahwa.
Kenapa tidak ajukan saja satu-satu?
Kemudian di voting di DPRD.
Ini yang ditolak oleh PKS.
kira kira begitu ya bang
nanti kita akan bahas usai jeda
kami akan segera kembali ke satu lagi
Prime News akan kembali usai jeda. Saya masih bersama dengan Bang Syarif, anggota fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta, masih bersama juga Bang Ahmad Yani, sekretaris fraksi PKS DPRD DKI Jakarta, dan ada Bang Hensat, Henry Satrio, analis.
Komunikasi politik dari Paramadina. Tadi kita berhenti membahas mengenai apa kemudian pertimbangan PKS dan juga Gerindra. Tadi juga sudah dianalisis oleh Bang Hensat ya.
Mengenai kepentingan 2019 juga tidak bisa dikesampingkan.
Kalau dari Partai Gerindra ini Bang Syarif.
Terakhir Pak M Taufik mengatakan lebih baik di voting saja.
Ini usul ini apakah akal-akalan karena pasti akan menang atau sebenarnya solusi juga sebenarnya?
Enggak begini. Pak Taufik itu yang saya kenal ya.
Secara pribadi maupun banyak masyarakat, dia paling taat pada aturan.
Jadi mengatakan voting itu ada dasarnya gitu.
Ketika persoalan tidak ketemu jalan keluarnya, aturannya kan voting.
Tapi kalau ada celah untuk bermusyawarah, ya bermusyawarah.
Cuma problemnya adalah sekarang di DPRD.
Jadi Pak Taufik seolah mengirim pesan dini ya, early warning voting.
Kalau masih bisa musyawarah, musyawarah.
Problemnya ada regulasinya mengatur.
Tadi Pak Yani bilang dua nama, satu nama diajukan oleh dua.
Apakah bisa diterima? Satu soal.
Atau terjadilah misalnya dua pengusung, Gerindra dan PKS maju, satu nama.
Korumnya seperti apa?
Apakah mengiakan atau tidak?
Itu harus dihitung semua.
Kalau sudah firm baru bertanding, baru melobi gitu.
Kenapa Pak Taufik melempar sinyal seperti itu?
Ayo siap-siap sebetulnya gitu.
Sebetulnya siap-siap Pak Henry.
Iya, karena ketentuannya seperti itu.
Jadi nggak bisa, nggak mungkin Pak Anies sendirian terus sampai masa jabatan.
Seperti sekarang kan Pak Anies sudah ungkapkan.
Bahwa dia memang perlu ada wakil gubernur.
Karena banyak tugas-tugas yang lain yang harus terselesaikan, dia agak keteter kalau sendirian.
Nah, dalam hal kecil saja misalnya dalam pertemuan.
Undangan-undangan yang ada, dia nggak bisa hadiri semua.
Ya kecuali memang kalau ada selama waktu lalu bersama dengan wakil gubernur dia bisa berbagi.
Kalau saya jawab ya harus dan tidak harus gitu.
itu dia makanya mau selesaikan
Iya, kalau kita lihat sih objektif aja.
Harus dan tidak harus.
Keharusannya adalah karena tadi tugas-tugas ya.
Harusnya.
Itu keprotokolan menurut saya.
Tapi secara substansi Pak Anies mampu.
Sebelum saya ke Bang Hensat.
Bang Ahmad Yani, kalau kemudian dilempar ke voting,
Tadi kan pertanyaannya ini ya kita siap-siap gitu loh kata Bang.
PKS siap nggak kalau kemudian di voting?
Justru menolak.
Sebenarnya lebih baik satu sajalah namanya yang diajukan.
Kalau memang bisa satu nama itu alhamdulillah.
Tetapi kalau memang aturan yang memang mengharuskan dua ya.
Itu yang saya baca di dalam aturannya itu memang harus diajukan dua.
Tetapi dari dua ini bisa masing-masing partai mengajukan dari pengusung itu bisa.
Atau bisa oleh kesepakatan bersama.
Jadi orangnya itu kadernya kader dari PKS.
Nah, kalau seperti ini nanti memang kan akan diajukan ya.
Dari partai pengusung kalau memang sudah sepakat kita ajukan ke gubernur.
Gubernur menyampaikan kepada DPRD.
Nah, dari DPRD itu kita laksanakan mekanismenya.
Nah, polanya adalah ya itu tadi melalui voting.
Ya kalau memang itu yang harus ditempuh.
Ya kalau dua-duanya kita.
Ya, ajukan dari PKS.
Kita insya Allah siap.
Kalaupun kalah juga siap?
Kan dua-duanya itu calon dari PKS.
Oke, oh dua dari PKS.
Bukan dari Gerindra satu, dari PKS satu.
Artinya kita menang semua, kira-kira gitu.
Cuma mungkin kan ada calon yang prioritas.
kalau yang satunya pak taufik gimana
Kalau yang satunya Pak Taufik gimana?
Ya, saya kira tadi ya kembali kepada komitmen dari pimpinan tertinggi partai antara Gerindra dengan PKS.
Jelas tadi Pak HNW sudah katakan bahwa kembali kita menunggu pimpinan dari Partai Gerindra ya.
Artinya kan ini ada di Ketua Umum Partai Gerindra Pak Prabowo atau mungkin sejumlah elit di Partai Gerindra.
Sikap dari DPP sebenarnya bagaimana melihat ini, Bang Syarif?
Di DPP Partai Gerindra?
Sikap DPP Partai Gerindra menangkan pilpres, menangkan pileg.
Nggak separuh-separuh masalahnya.
Nah, kalau untuk Wagub?
Salah satu endorsement apa namanya mendorong Pak Taufik adalah.
Nah, persoalan pilpres kita juga akan lakukan konsultasi.
DKI mau menang nggak sih?
Pilpresnya juga gitu.
Kami punya pendapat DKI gitu loh.
Kalau misalnya DKI tidak menjadi prioritas, ya kita ikut gitu loh.
Problemnya itu kita ikut tegak lurus jalankan perintah.
Kalau pileg mutlak itu kuncinya ada di pengganti Sandi adalah Gerindra.
Untuk kepentingan pileg.
Kalau pilpres ada pertimbangan lainnya kita.
Itu Pak Taufik begitu ya?
Ya, kita ikuti persoalannya.
Sampai hari ini DPP belum mengeluarkan keputusan apa apa.
belum mengeluarkan keputusan apa apa
Dan itu masih ditunggu ya, karena tadi sedang pertemuan juga mungkin sedang dibahas mungkin.
Itu kan kejadian gitu, Mas Henry.
Bang Hensat.
Bagaimana menjawab kebuntuan ini sebenarnya?
Ini kan agak buntu sebenarnya kalau kita lihat ya.
Makanya tadi saya ulang kan, ini masalah kepentingan kan.
Begitu kepentingan pileg, ya udah.
Masing-masing partai politik punya kepentingannya sendiri-sendiri.
Makanya ini dipaksakan ya harus PKS lah, harus Gerindra.
Tapi mungkin kan ada beberapa opsi nih kalau kita tebak-tebakan ya.
Apa yang akan disampaikan oleh DPP Gerindra gitu.
Yang pertama pasti sesuai dengan komitmen yang menurut Hidayat Nur Wahid ada.
Jadi artinya diserahkan ke PKS.
Nah, mungkin juga keputusannya yang kedua.
Karena Sandi dari DPP, maka ditunjuklah dari DPP Gerindra menggantikan posisi Sandi di wakil gubernur.
Nah, nanti urusan PKS.
Belakangan gitu kan.
Nah, yang ketiga, bisa saja kemudian DPP Gerindra memerintahkan silakan DPD memutuskan mana yang terbaik buat Jakarta.
Ya gitu kan.
Terserah DPD begitu ya?
Nah, kalau tiga-tiganya ini opsinya dari Pak Prabowo, dari DPP.
Inilah politik yang sesungguhnya.
Ya bengong-bengong deh tuh PKS kan.
Loh, kok gitu semuanya diambil semua lah.
Saya lagi, PKS pernah merasakan nikmatnya kekuasaan, Gerindra belum.
nah ini makanya dipertahankan
Makanya dipertahankan betul.
Nah, sekarang kan justru pertanyaannya.
Satu-satunya partai politik dari 10 partai politik yang pernah bertanding di 2014.
Apakah yang lain-lain akan dari akar rumput akan memperjuangkan capresnya belum tentu.
Pasti mereka ada pileg-pileg yang misalnya apakah Golkar.
Dari elit sampai akar rumput kompak mendorong Jokowi semua.
Dari elit sampai akar rumput jorong Jokowi semua belum tentu.
Jadi kalau misalnya ini jatuh ke Gerindra, maksud Anda grassroots PKS bisa bahaya nanti untuk Pilpres? Ya.
Ya, artinya demikian.
So artinya kalau memang mau berpikir panjang, ini memang pilihan sulit ini.
Kalau yang presidensial itu kan memang harusnya kita pilih presiden dulu.
Habis itu baru parlemen.
Ini kan digabungin satu nih, serentak.
Masing-masing partai harus gimana caranya mengamankan masing-masing dulu.
Jadi memang, jadi makanya ini sangat wajar kalau misalnya di Gerindra Jawa Tengah gitu.
Tiba-tiba nih ada yang nyeleneh.
Karena dianggapnya di Jawa Tengah itu daerahnya Jokowi, bisa saja terjadi karena ini tarung bebas kan.
Nah, balik lagi ke Jakarta.
Kelihatan sekali memang Gerindra ingin memenangkan Jakarta.
Tambahan kursi buat Gerindra itu sangat penting karena selama ini kan PDIP yang menguasai.
Bahkan PKS pernah lebih banyak dari Gerindra kursinya.
Buat PKS pun ini jadi penting karena nostalgia 2009 itu belum terjadi lagi.

pks jakarta menjadi salah satu kan pemlayar pks
Nah, makanya ini silakan saja lah diputuskan oleh Gerindra.
Saya sih yakin walaupun Pak Syarif dan Pak Ahmad Yani ada kepentingan-kepentingan, nanti pada saat dipilih wagubnya juga.
Ya sudah gitu.
Dan buat kita warga Jakarta kan ini juga lucu juga.
Ini jarang loh ada sebuah perdebatan seru.
Siapa kira-kira posisi wakil gubernur gitu.
Mestinya sekali-sekali kita tanya Mas Anies.
Dari tokoh-tokoh yang ada, siapa yang kira-kira ya diinginkan oleh Mas Anies.
Karena pun kalau misalnya ternyata Pak Ahmad Saihu, wakil wali kota di Bekasi.
Kemarin calon wakil gubernur di Jawa Barat.
Pernah nggak sih Pak Ahmad Saihu ngobrol-ngobrol sama Pak Mardani, apa Pak Anies gitu misalnya kan, itu pertanyaan juga.
Chemistry lah ya.
Makanya kalau dari tokoh-tokoh itu kan ya paling Pak Taufik sama Mardani Alisera yang mungkin sering berinteraksi dengan Mas Anies ya.
Kita perlu juga tuh tanya gubernurnya.
Bang Syarif, bisa bahaya juga menurut Bang Hensat tadi untuk Pilpres.
Kalau misalnya nanti Gerindra tetap ngotot maju untuk wagubnya dari Pak Taufik.
Atau mungkin paling tidak untuk ke publik lah ini.
Kan akan menilai juga seperti apa nanti kedua partai ini, bagaimana?
Iya, tadi opsi-opsi yang diungkap oleh Mas Henry, ya kan, agak ngelitik juga tuh tadi.
Kepikiran juga kita tuh katakan.
Saya nggak sejauh itu, Mas Henry.
DPP membuat opsi.
Saya fokus aja bahwa sekarang saya sudah mendaftarkan caleg, ya kan.
Caleg saya briefing harus menang begini gini gini gitu ya.
Kemudian ada PR terbaru nih.
Driver baru mengganti Pak Sandi.
Sekarang saya belum sampai hari ini belum dipanggil DPP untuk melakukan konsultasi.
Pekerjaan saya adalah sehari hari ini DCT selesai, kemudian baru berpikir untuk pengganti Sandi.
Sementara PKS sudah nunggu loh, Bang.
Masih ingat Pak Anies mengatakan tunggu idah.
Ida itu 3 bulan setengah.
Apa yang dimaksud? Apa?
Pesan apa ini?
Jangan terlalu terburu-buru.
Kalau memang sekarang kepres.
Pesan untuk PKS ya.
Itu kepres yang terbaru ini untuk pemberhentian Pak Sandi cepat juga loh.
Itu luar biasa.
Juga tuh.
Cepet cepet juga tuh.
Itu juga termasuk pesan itu.
Kepres dipercepat juga pesan.
Tapi kan publik juga menunggu, warga DKI Jakarta, saya, Mas Henry kan nunggu.
Wagub kita siapa gitu ya Bang Henry ya?
Maksud saya ini ada makna di balik itu.
Kepres cepat juga harus dibaca, Mas Henry.
Ada keinginan cepat gitu loh.
Ahmad Dhani, cepat-cepat banget.
PKS cepat cepat banget mengajukan nama atau gimana?
Saya punya pandangan, ya PKS punya pandangan. Kenapa ya tadi ada komitmen ya. Kemudian pada saat komitmen udah ada, ya kita tindak lanjuti maksudnya. Bukan.
Bukan tadi mau cepat-cepat itu.
Jadi ada komitmen kita tindak lanjuti. Justru malah kalau kita tidak tindak lanjuti dianggap kita tidak mengikuti komitmen yang ada.
Jadi ada ingkar janji dong ini namanya atau gimana?
Ya kalau kita nggak ikuti kan, makanya kita terus menanyakan tentang masalah posisi itu tadi.
Nah kemudian selain memang kita menanyakan, kita ingin agar wakil gubernur itu memang cepat dengan harapan bisa membantu Pak Gubernur.
Ya sebab masalah Jakarta ini kan cukup berat juga tantangan ya.
Bagaimana agar warga Jakarta yang memang tagline dari Pak Gubernur itu maju kotanya, bahagia warganya, bagaimana dibangun secara bersama.
Oke, silakan terakhir Bang Hensat.
Mungkin nggak kemudian diambil jalan tengah, akhirnya dipilihlah SKPD?
Bukan dari partai politik.
Jadi dipersilahkan Pak Anies memilih dari SKPD gitu.
Itu kira-kira diterima nggak oleh Gerindra dan PKS?
Nah, saya melihat bahwa memang semua keputusan ada pada tingkat pimpinan ya.
Nggak, tapi kira-kira diterima nggak kalau keputusannya itu?
Enggak, itu kalau itu kan orangnya ya.
Orangnya sih menurut saya siapa saja ya. Siapa.
Tapi kan kalau SKPD kan bukan dari parpol pilihan.
Artinya yang paling penting kan diajukan oleh parpol.
Dibawa ke DPRD.
Nah, maksud saya sebelum diajukan, jadi artinya para dewa tadi memutuskan udahlah daripada ribut-ribut kita pilih SKPD aja.
sekali jalan tengah kira kira gitu mungkin tidak
Artinya silakan siapa aja, tapi nggak dari parpol tapi SKPD.
Baik, Bang Hensat terakhir kira-kira nih ya, kira-kira dari Partai PKS dan juga Gerindra, siapa yang akan bisa mendapatkan kursi Wagub DKI Jakarta?
Kalau saya percaya dengan komitmen Pak.
Prabowo. Maka opsi yang saya ambil adalah opsi yang pertama tadi.
Jadi artinya kemungkinan besar PKS akan mendapatkan kursi ini.
Walaupun saya juga percaya akan lain keputusannya, yaitu ambil jalan tengah SKPD.
Ada pilihan yang lain juga begitu ya.
Oke, kita akan tunggu kalau gitu Bang Syarif, Bang Ahmad Yani kita tunggu karena publik juga pasti menunggu.
Warga DKI Jakarta menunggu siapa wagubnya dan kita juga menunggu seperti apa pertemuan para.
Harus dicatat, kami tetap solid.
Hanya berbeda sedikit saja begitu ya.
Kita tunggu pertemuan para pimpinan.
Terima kasih banyak Bang Ahmad Yani, Bang Syarif.
bang incan terima kasih sudah hadir di prime news malam hari ini
Dan kami akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami di Prime News CNN.